Saat ini kita sudah terhubung dengan Aiptu Munir, anggota Polsek Gamping, Sleman, Yogyakarta.
Setelah menjadi korban, Aibtu Munir juga yang melumpuhkan pelaku penyerangan di Gereja Santa Lidwina pada Minggu pagi.
Bapak Munir, Bapak bisa Bapak ceritakan bagaimana kejadian saat itu?
Waktu itu kami sedang melaksanakan tugas di Polsek Sleman selaku anggota Sabara.
Telah diberitahu oleh SPK bahwa di gereja Livigna telah terjadi keributan, pelaku menggunakan pedang melukai pastor.
Begitu dapat kabar, saya bersama dua rekan saya, Aibtu Prasyanto dan Brigadir Erwin, langsung menuju ke TKP gereja tersebut.
Sesampainya di gereja,
Dalam keadaan gereja kosong karena jemaah ketakutan ada seseorang pelaku yang mengayun-ngayunkan pedang sambil mengejar seseorang.
Selanjutnya kami mengeluarkan senjata dan mendekatin pelaku.
Setelah itu saya beri pertembakan peringatan sambil mengatakan polisi berhenti.
Tetapi pelaku malah beringas.
Menyerang saya, membacok dengan pedang mengenai tangan saya sebelah kiri.
Selanjutnya pelaku saya lumpuhkan dengan senjata revolver kaki sebelah kiri.
Selanjutnya pelaku mengayunkan pedang kembali mengenai kelingking sebelah kiri saya.
Karena pelaku masih beringas, saya
Menembak lagi kaki sebelah kanan.
Setelah itu pelaku mendorong saya.
Saya sempat terjatuh.
Pelaku akan mengayunkan pedang ke arah tubuh saya.
Kakinya saya tendang, jatuh.
Selanjutnya pelaku kami sergap bersama rekan-rekan kami dan masyarakat.
Demikian yang bisa kami sampaikan.
Bapak Munir, apakah polisi sudah mengungkapkan
Motif ataupun identitas pelaku termasuk kemungkinan pelaku berasal dari jaringan tertentu?
Sampai sekarang belum, karena hari ini baru mau akan dilakukan pemeriksaan.
Sehubungan kondisi kemarin pelaku belum bisa didengar keterangannya.
Lalu Bapak, bisa Bapak tunjukkan kepada kami luka Bapak saat terjadi penyerangan itu?
Ada di mana bagian tangannya?
Di tangan sebelah kiri nih, Bu.
Luka jahitan 4.
Empat jahitan ini.
Lalu Bapak, bagaimana kondisi para korban penyerangan lainnya itu?
Kondisinya yang 4 orang masih di Rumah Sakit Panti Rafe.
Masih dalam perawatan.
Lalu Bapak, apa harapan Bapak mengenai mungkin kita bisa harapkan toleransi?

Ya, yang intinya kita harus saling bisa mengendalikan diri, jangan terpancing emosi.
Itu atas kejadian tersebut.
Harus bersifat dingin gitu.
Bapak Munir, terima
Sampai kejadian terulang kembali di

bapak munir terima kasih
Ya, Pak Munir, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.